Sonia, Dit, dia kecopetan di angkot.
Kamu tadi ke sini pakai angkot juga kan?
Terus nanti pulangnya juga?
Aku antar aja deh.
Aku takut kamu kenapa-napa di jalan.
Tapi kamu nganternya jangan sampai rumah ya.
Takut banyak pertanyaan, akunya males.
Halo, sudah pergi.
Sama laki yang tadi berangkat dari kantornya.
Pantau terus, cek juga. Kita perlu tahu siapa lelaki itu.
Apa? Mau bukain pintu pagar.
Saya buka sendiri.
Masukin motor saya, terus pintu parkirnya tutup lagi.
Kita ada kerjaan.
Depan kiri ya, Pak. Dompetnya mana ya?
Saya dari tadi duduk kayak gini.
Mau tugas lagi?
Mau dong, mau.
Ngapain ketawa?
Jadi itu saja yang harus kamu kerjakan selama kamu magang di sini.
Kalau ada kesulitan, kamu bisa bicara dengan Aditya.
Sudah kenal Raditya?
Baiklah kalau gitu.
Kamu sudah bisa mulai.
Tuhan.
saya permisi dulu
Con.
aku kejauh betan
Cuma dompetku.
Tapi semua uangku ada di situ.
Kamu pulang naik taksi aja ya.
Nanti bayarnya di rumah.
Nah, besok kamu kantor polisi.
Dia kecopetan di angkot.
Kamu tadi ke sini pakai angkot juga kan?
Terus nanti pulangnya juga?
Aku antar aja deh.
Aku takut kamu kenapa-napa di jalan.
Kamu nganternya jangan sampai rumah ya.
Soalnya papi sama mami aku tuh.
Takut banyak pertanyaan.
Makasih ya.
Kita ini untung-untungan.
Dia bisa aja dompetnya tebal.
Mungkin bisa juga.
Penampilannya aja yang gaya.
Thank you.
Karena strategi standar.
Memangnya kita menyeberang jalan?
Kita itu gak akan selalu berhasil.
Situasi dan kondisi di tempat kita operasi selalu beda.
Kita turun di sini.
Kenapa kita turun di sini?
Ini dompet perempuan barusan.
Jam berapa sekarang?
Biar tahu sekarang jam berapa.
Jam 4 lewat seperempat.
Kamu punya handphone kan?
Ada jamnya kan?
Jam berapa sekarang?
Jam 3 kurang.
10, bukan jam 4.

Udah nggak usah lihat lagi mataharinya.
Panggil si Gobang.
Disuruh ke sini sama Kang Mus.